Gempa dengan magnitudo 6,2 mengguncang Kupang, Nusa Tenggara Timur pada Selasa sore pukul 15 lebih 8 menit waktu Indonesia Tengah.
Bersumber dari Badan Meteorologi dan Geofisika Klimatologi Kupang.
Lokasi gempa berada 111 km tenggara Kabupaten Kupang dengan kedalaman 10 km.
Gempa tidak berpotensi tsunami dan warga dihimbau untuk tetap tenang.
Warga yang berada di beberapa pusat perbelanjaan sempat berhamburan keluar.
Warga panik dan berusaha menyelamatkan diri, begitu juga dengan pegawai di beberapa kantor pemerintahan di Kupang yang berlarian menyelamatkan diri.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada laporan kerusakan akibat gempa.
Namun kemudian muncul sejumlah gempa susulan yang cukup kuat dengan magnitudo 5,8 pukul 15 lebih 13 menit waktu Indonesia bagian tengah.
Gempa kedua tidak terlalu terasa oleh warga di Kota Kupang.